Perubahan wajah Jawa Barat ke arah yang lebih baik perlahan mulai terlihat.
Pembangunan perekonomian, pendidikan, dan kesehatan di bawah kepemimpinan Gubernur Ahmad Heryawan.
Atau yang akrab disapa Aher mulai menunjukkan grafik peningkatan.
Beberapa kebijakannya telah mendapat penghargaan tingkat nasional.
Seperti penghargaan Indonesia Attractiveness Index sebagai provinsi dengan daya tarik investasi yang tinggi di 2016.
Dan penghargaan Top 99 Inovasi Pelayanan Publik tahun 2016.
Prestasi membanggakan juga dicetak dari tingkat kesejahteraan masyarakatnya.
Yang kini berada di ranking 8 teratas dari 33 provinsi di Indonesia.
Dan mengelola 1.670-an triliun itu juga sesuatu yang cukup menantang juga.
Jadi saya pikir secara ekonomi, secara kesosialan cukup baiklah.
Untuk mengukur tingkat kesejahteraan masyarakat suatu daerah.
Badan Pusat Statistik menggunakan tiga indikator utama.
Yakni pendapatan per kapita.
Serta rata-rata lama sekolah dan harapan lama sekolah.
Angka pengeluaran per kapita Jawa Barat mencapai
9,8, meningkat sebesar 3,50 dibandingkan tahun sebelumnya.
Artinya, daya beli masyarakat Jawa Barat meningkat.
menjadi 72,41 pada 2015.
Sementara angka rata-rata lama sekolah di tahun 2015 mencapai 7,86 tahun.
Ini artinya masyarakat Jawa Barat di atas 15 tahun.
Rata-rata mengenyam pendidikan semakin tinggi.
Berdasarkan indikator tersebut,
IPM Jawa Barat berada di angka 69,50 pada 2015.
Berangkat dari berbagai fenomena yang ada,
Kepemimpinan Aher mendapatkan perhatian dari warganya.
Pembangunan di Jawa Barat bagus gitu.
Cuman air tuh sampai sekarang kan.
Sampai dua periode ini.
Dia nggak merhatiin buat karyawan honorernya.
Karena teman-teman saya dan saya sendiri honor.
saya sih sebagai warga kabupaten bandung
nggak begitu terasa memang
Bandung nggak begitu kerasa memang, jadi tahu aja gubernurnya, tapi untuk kinerjanya saya nggak terlalu ngelihat.
Walaupun telah menorehkan sejumlah prestasi,
Masih banyak sejumlah catatan.
Yang perlu dievaluasi.
Terutama dalam bidang pendidikan.
Di mana wajib belajar 9 tahun masih perlu ditingkatkan.
Revita Ritarani, Bandung.
Insight kali ini berada di Bandung.
Dan saya akan berdiskusi dengan Gubernur Provinsi Jawa Barat Ahmad Heryawan.
Perlu kita ingat bahwa Jawa Barat itu merupakan provinsi terpadat di Indonesia.
Dengan jumlah populasinya itu lebih dari 47 juta.
Yaitu sekitar seperlima ya dari seluruh penduduk di Indonesia.
Tentu saja dari segi bukan saja populasinya yang kaya.
Dari segi kekayaan alamnya juga.
Tapi Jawa Barat juga paling sering ya kena bencana alam.
Sehingga mungkin mengelola provinsi ini banyak sekali tantangannya.
Misalnya untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakatnya.
Tapi dalam waktu yang sama juga menjaga lingkungan hidup.
Nah, kita akan tanyakan langsung kepada gubernur kita.
Yang biasanya dikenal sebagai Pak Aher.
Apa apa saja yang telah dikerjakan selama

Tantangan terbesar yang sempat dihadapi Pak Aher.
Apa kabar? Terima kasih.
Waktunya luar biasa.
Pak Aher paling sibuk.
Tapi saya juga orang ini, orang Bandung.
Lahir di Bandung. Jadi kita ada kesamaan.
Tapi saya lihat ya Pak Aher ini sudah periode kedua.
Tahun depan akan berakhir menjabat.
Dan selama menjadi gubernur.
lebih dari satu ratus lima puluh penghargaan
dan selama menjadi gubernur
Penghargaan yang diterima luar biasa sebagai gubernur yang inovatif, ya, kinerjanya baik dan lain sebagainya.
Tapi mungkin kita agak kilas balik sendiri ya, karena memang kalau sekarang angka kemiskinan sudah mulai menurun. Menurun ya.
Kurang ya, kurang dari 9%.
Walaupun Gini rasio masih agak tinggi ya, tapi secara ekonomi kesejahteraan itu sudah ada kemajuan.
Tapi hampir 10 tahun yang lalu, Pak.
Ketika Bapak mulai menjabat, apa apa saja tantangan yang ditemukan dan apakah ada target yang waktu itu ingin dicapai dan saat ini mudah-mudahan sudah.
Betul, kita ketika menjabat dulu kan melihat angka-angka makro ya.
Berupa indeks Gini rasio, pertumbuhan ekonomi, kemudian GDP atau PDRB dalam bahasa kita.
Ditambah dengan angka pendidikan, kesehatan, dan lain-lain.
Termasuk infrastruktur, itu yang kemudian kita menjadi fokus.
Umpamanya fokus untuk sumber daya manusia.
Kita kan berpikir bahwa tidak mungkin ada kemajuan tanpa kemajuan manusia terlebih dahulu.
Oleh karenanya kita tingkatkan kualitas dan pelayanan pendidikan.
Dan anggarannya paling besar juga kan?
Besar, paling besar.
Jadi contoh umpamanya untuk pendidikan.
Pendidikan itu pada saat tahun 2008 saya jadi gubernur.
Atau jumlah murid SMA, SMK, Madrasah Aliyah atau SLTA itu hanya 850 ribu orang.
Dan sekarang pada tahun 2016 ya, tahun yang lalu, itu sudah di angka 1,9 juta.
Berarti ada peningkatan.
Peningkatan tersebut kami lakukan dengan mendorong kualitas guru dan kuantitasnya sekaligus.
Saat yang sama juga kita melihat ada ruang-ruang kelas yang masih kurang.
Jadi tidak sekolahnya di tingkat SLTA, di samping ada jarak, ada kemiskinan, ada dan lain-lain.
Juga ada kekurangan ruangan.
Maka kemudian tahun 2011 kami membangun ruang kelas itu tidak sederhana, tidak sedikit.
Langsung dari asalnya setahun hanya 300, hanya 600, langsung 6.000, 6.000 dan berikutnya 4.000.
Tidak kurang dari 3 sampai 4 ribu untuk membangun ruang kelas.
Maka kalau kemudian secara makro dari 850 ribu orang sekarang melesat menjadi 1,9 juta orang.
Saya pahami, oh ini ada peningkatan dari pelayanan yang kita lakukan.
Dan ini murni dari APBD?
Melalui APBD tentu ada bantuan-bantuan dari pusat.
Kalau bantuan pusat kan proporsional seperti provinsi-provinsi yang lain.
Tapi porsi terbesar karena ini adalah Provinsi Jawa Barat, tentu dari Jawa Barat.
Dulu puskesmas yang bisa rawat inap itu hanya sekitar seratusan atau kurang dari 100.
Nah, sekarang jumlah rumah sakit dan jumlah puskesmas.
Yang bisa rawat inap itu sampai di angka 450 puskesmas.
Jadi layanan itu juga cukup memadai, cukup baik.
Ditambah dengan penyebaran dokter, ditambah dengan program pusat ada BPJS Kesehatan.
Dan saling saut menyaut satu sama lain sehingga angka kematian ibu menurun.
Angka kematian bayi juga menurun dan dampaknya angka harapan hidup menjadi naik.
Itu kan hitung-hitungannya kalau angka kematian bayi itu.

Kemudian angka kematian ibu juga turun.
Maka angka harapan hidup menjadi naik.
Sudah di atas 70 tahun untuk harapan hidup masyarakat Jawa Barat.
Jadi sudah ada hasil nyatanya dari bidang pendidikan dan kesehatan itu.
Sebentar untuk khusus bidang pendidikan, bagaimana dengan perguruan tinggi?
Karena kalau pendidikan juga kan apalagi Jawa Barat.
Banyak anak anak muda yang pintar di sini.
Bagaimana meningkatkan kualitasnya apalagi di tingkatan perguruan tinggi.
Dan lebih banyak misalnya sehingga SDM nya nanti kompetitif.
Paham teknologi, bisa bersaing gitu.
Kalau perguruan tinggi tentu Jawa Barat adalah provinsi.
Dengan jumlah perguruan tinggi terbaik yang paling banyak.
Kita punya ITB yang masuk world class bersama dengan UI.
Kita punya IPB di Bogor, kita punya Unpad.
Kita punya UPI, dulu IKIP, dan punya UIN.
Dan tentu jumlahnya masih kurang dibanding dengan jumlah penduduk yang ada.
Saya suka iri.
Iri ini muncul.
Dalam bentuk protes, dalam bentuk usulan.
Kepada Menteri Dikbud saat itu, Pak Muhammad Nuh.
Saya katakan saya ingin ada perhatian lebih dari pusat kepada Jawa Barat.
Terkait perguruan tinggi.
Sebab kalau di tempat lain ada 3 perguruan tinggi negeri.
Padahal penduduknya hanya 4 juta, di Jawa Barat hanya
Penduduknya 45 juta lebih.
Sekarang 40, hampir 47 juta. Berkembang.
Berkembang terus, betul. Karena itu.
Saya menuntut ingin ada perguruan tinggi negeri yang lain.
alhamdulillah tahun dua ribu empat belas
Kami dapat dua perguruan tinggi negeri.
Satu Unsil, Universitas Siliwangi di Tasikmalaya jadi PTN.
PTN. Kemudian yang kedua adalah Unsika di Karawang jadi PTN.
Tahun 2016 kemarin kami membuat lagi 3 perguruan tinggi negeri.
Yaitu perguruan tinggi yang ada.
Kemudian membuat jarak di luar domisili.
Pada satu saat nanti ketika sudah besar, sudah mandiri.
Nanti akan di spin off, akan dipisah.
Kita punya IPB Sukabumi.
Kita punya Unpad Pangandaran.
Kita punya ITB Cirebon.
Jadi nambah 3 perguruan tinggi negeri.
Ditambah dengan dua sebelumnya.
Alhamdulillah di zaman saya ada 5 PTN baru.
Sehingga daya tampung untuk PTN akan semakin meningkat.
Sehingga angka partisipasi perguruan tinggi negeri akan semakin meningkat di Jawa Barat.
Penting lah karena Jawa Barat ini bukan saja provinsi terpadat.
Ini kalau bisa harusnya mengalahkan Jawa Timur.
Ada satu hal yang harus dicatat.
Mengapa Jawa Barat harus diperhatikan perguruan tinggi negerinya?
Perguruan tinggi di Sumatera, di Kalimantan kan tidak banyak orang Jawa Barat yang mencari perguruan tinggi di luar Jawa Barat.
Atau di luar Jawa.
Katakanlah ke Kalimantan, ke Sulawesi, ke Sumatera.
Tapi orang Sulawesi yang terbaik di sana.
Orang Kalimantan, orang Sumatera kan mencari ke sini.
Jadi kampus-kampus Jawa Barat diperebutkan bukan hanya oleh masyarakat Jabar.
Tapi oleh masyarakat Jawa dan masyarakat luar Jawa sekaligus.
Nah, perebutannya kan sangat kuat.
Oleh karena itu, saya minta kepada pusat untuk menambah jumlah perguruan tinggi.
Dan kemudian meminta kepada perguruan tinggi yang ada.
Empat di antaranya untuk memberi program secara khusus.
Kuotanya dilebihkan untuk Jawa Barat, toh ada di Jawa Barat.
Sementara diperebutkan oleh provinsi yang lain.
kan harus menampung dari yang provinsi yang lain
Ini tidak melanggar keadilan kan?
Kita bicara sekarang mengenai kepadatan penduduk itu sendiri.
Dan juga walaupun sudah berhasil ya mengurangi angka kemiskinan dari tahun ke tahun.
Nah, ini masih ada kantong-kantong saya lihat yang masih harus diperhatikan.
Apa kira-kira tantangannya ke depan?
Dan satu lagi, ini lonjakan penduduknya itu luar biasa.
Sejak Pak Aher menjabat sampai sekarang itu sudah berapa juta ya meningkat penduduknya?
Bagaimana program untuk mengurangi angka kelahiran dan KB-nya, program KB.
Ya, memang kita harus prioritas pada program kependudukan.
Ini biasa kan jarang diperhatikan orang.
Padahal sehebat apa pun hasil pembangunan, hasil pertumbuhan ekonomi.
Kalau penduduk tidak terkendali kan nggak bisa dinikmati.
Karena itu perlu dikendalikan, direncanakan dengan baik sehingga pertambahannya terencana.
Alhamdulillah saat saya jadi gubernur tahun 2008 itu kan.
Perlu sekian tahun.
Diapresiasi oleh BKKBN Pusat dengan dua penghargaan.
Satu penghargaan dari BKKBN dan satu penghargaan dari Presiden berupa Satya Lencana.
Iya, nah mengurangi kantong-kantong kemiskinan di daerah yang ini kan pasti tantangan ya.
Lebih mudah menurunkan angka kemiskinan secara keseluruhan, meningkatkan pertumbuhan.
Tapi ketimpangan ini paling sulit untuk dipecahkan.
Ketimpangan kami lakukan.

Dalam jangka panjang itu tidak ada pendekatan jangka panjang paling efektif kecuali pendidikan.
Kita didik mereka, tapi hasil pendidikan kan terlihat 10 tahun kemudian.
Tetapi harus kita lakukan.
Sebab kalau nggak kita lakukan, jangka panjang akan terus bermasalah.
Nah, jangka pendeknya tentu kita lakukan program-program advokasi kepada mereka.
Advokasinya ada berupa bantuan bantuan pertanian, berupa traktor kepada mereka, berupa pupuk dan benih pada mereka.
Berbagai jenis pertanian.
Baik pertanian tanaman pangan, pertanian hortikultura, ataupun perkebunan ya.
Perkebunan karet, kopi yang sekarang sedang naik daun.
Nah, dengan kopi kita berharap ada sejumlah kawasan di dekat pegunungan yang bisa terbantu perekonomiannya gara-gara kopi.
Kopi Indonesia, kopi Jawa Barat sekarang menempati ranking 1 dunia.
Ini sebagai kabar baik saja kepada para pecinta kopi.
Coffee itu kan Java itu kan.
Betul, betul.
Jadi kopi yang paling bagus di dunia itu adalah Java.
Itulah yang diperkenalkan oleh Belanda dulu.
Kemudian ternyata terbaik dari Jawa itu, Java itu adalah West Java.
Itulah dengan kopi Java Preanger Coffee-nya itu.
Nah, sekedar cerita kepada para coffee lover di rumah.
Bahwa Tapi teh juga sebenarnya, saya pecinta teh lebih.
Tapi teh juga bagian dari salah satu keunggulannya.
Tentu saya ungkapkan karena ini adalah baru-baru terjadinya.
Dan kemudian dipilihlah 20 jenis kopi terbaik dunia.
Yang unik adalah 6 dari 20 itu berasal dari Jawa Barat.
Dan hebatnya nomor 1 Jawa Barat, nomor 2, nomor 4, nomor 9, nomor kemudian 11 dan nomor 16.
Itulah kopi Jawa Barat. Nah,
Go international. Go international.
Nah, itu kita lakukan untuk mendorong kantong-kantong kemiskinan menjadi lebih sejahtera.
Dan ini sudah terasa dampaknya.
Sudah terasa dampaknya.
Dan kemudian kantong-kantong di perkotaan juga dengan bantuan-bantuan perekonomian lewat UKM, UMKM.
Usaha mikro kecil menengah.
Dan kemudian ya dampaknya ada.
Sekarang tinggal 8,8%. Sekarang kurang dari Tapi idealnya targetnya untuk tahun 2018.
Ya bisa, mudah-mudahan bisa sampai di angka 8 atau 7, sekian lah.
Itu menurut kami sudah sangat istimewa.
Karena ternyata menurunkan kemiskinan luar biasa sulitnya.
Dan kami melakukan dua cara.
Cara yang pertama tentu mendorong pertumbuhan ekonomi.
Dengan mekanisme ekonomi lah kemudian masyarakat yang terdidik khususnya bisa mengakses kemajuan.
Dan mereka bekerja sesuai dengan kemajuan perekonomian.
Mungkin di sini bagus kita diskusi mengenai ekonomi.
Karena Pak Aher juga sudah sering mendapatkan award untuk kinerja sebagai gubernur.
Ini kan kalau gubernur kan lebih banyak manajerialnya.
Juga mengelola budget.
Jadi tidak akan cukup itu pertama.
Kedua, ini kan pasti pengeluaran selalu lebih banyak daripada pendapatan.
Nah, bagaimana Pak Aher mengatur pengalokasian dana?
Tadi kan sudah disebut yang sebagian besar ke pendidikan misalnya.
Tapi untuk meningkatkan taruhlah tadi industri yang menjadi keunggulan di Bandung itu sendiri.
Dan juga pertanian dan lain sebagainya.
Ini bagaimana dalam pengelolaannya dan juga pencariannya?
Karena saya lihat ini sangat potensial sekali untuk dikembangkan.
Dan tidak bisa hanya mengandalkan APBD kan.
Jadi sehebat apa pun kita punya APBD, kita punya APBN.
Termasuk masyarakat secara nasional.
Ya harus difasilitasi oleh pemerintah.
Fasilitasnya apa? Fasilitasnya kemudahan perizinan.
Kemudahan pengadaan lahan.
Nah, ini sudah diterapkan.
Alhamdulillah kami dalam.
Satu atap itu yang.
Alhamdulillah Jawa Barat itu satu atapnya dipakai contoh nasional.
KPK melihat ya.
Bahwa sistem perizinan Jawa Barat paling transparan, paling mudah, paling cepat, paling murah.
Dan tanpa ada embel-embel pungli dan korupsi dan lain-lain.
Oleh karena KPK kemudian mereplikasi sistem perizinan Jawa Barat menjadi sistem percontohan.
Untuk direplikasi oleh seluruh provinsi di Indonesia.
Ini salah satu award yang dimenangi untuk e-government.
E-government, betul, alhamdulillah.
Tahun ini kami membuat rumah besar e-government ya.
Sehingga selama ini kan e-government masih tercecer di dinas-dinas.
Bappeda punya e-government sendiri.
Kemudian perizinan punya e-government sendiri.
Kemudian pengolah barang punya government sendiri.
Pendidikan punya government sendiri.
Pelelangan punya government sendiri.
Sekarang disatukan dalam satu wadah.
Dan ini terasa mengurangi pungli, korupsi, dan inefisiensi.
Sangat terasa karena tidak ada pertemuan antara.
Pemberi pelayanan dengan yang dilayani.
Cukup mereka mengirimkan persyaratan secara online.
Kalaupun perlu tatap muka, hanyalah bukti fisik dari online.
Yang sudah mereka kirimkan secara online.
Kemudian ketika diverifikasi.
Juga kami sampaikan kepada mereka secara online.
Anda kurangnya ini, kurangnya silahkan lengkapi.
Setelah dilengkapi kemudian kita cek ke lapangan.
Di lapangan setelah nggak ada masalah.
Langsung dikeluarkan perizinannya secepatnya.
Nah, ini seberapa sulit untuk diterapkan?
Kita ketahui kan biasanya birokrasi itu ya inefisien.

Yang nggak jelas ke mana dan lain.
Apa tantangan terbesar?
Dan apakah awalnya itu ada resistensi?
Karena kan ya istilahnya penghasilan tambahan yang selama ini.
Mungkin dinikmati oleh oknum oknum itu sudah jauh berkurang.
Saya melihat ada gejala seperti itu.
Dan ini gejala umum di mana-mana.
Oleh karena itu saya kemudian membuat sebuah kebijakan.
Pokoknya Bapak Ibu sekalian sebagai birokrat.
Gak usah mencari-cari yang lain.
Kami tambah penghasilan tambahan.
Dibuatlah penghasilan tambahan bagi para birokrat kita.
Dan kami meminta komitmen bahwa tidak ada pencarian yang lain.
Selain yang ini yang sudah disediakan.
Dan kemudian kita dorong.
Target itu harus dari pemimpin kelihatannya.
Harus ada pimpinan target tersebut.
Saya ingin bahwa target saya ini ada ini.
Yang unik adalah ketika dirangsang seperti itu.
Ternyata mereka mampu.
Yang harus saya kemukakan adalah.
Siapa yang bikin sistem perizinan yang terbaik itu?
kami tidak menggunakan pns
Kami tidak menggunakan pihak ketiga.
Paling disupervisi oleh dosen-dosen dari ITB.
Kami punya tiga layanan terbaik.
Yang digunakan, yang direplikasi oleh KPK.
Untuk seluruh provinsi di Indonesia.
Satu perizinan terpadu.
Untuk pelayanan pajak dan lain-lain.
Yang ketiga kemudian perizinan.
Yang ketiga ya perizinan.
Ada perizinan terpadu, ada e-Samsat.
Ada tadi TPP.
Bagaimana membuat sebuah penghargaan kepada para PNS.
Dengan layanan dengan pengawasan online.
Tapi mau tidak mau ada reward dan punishmentnya juga.
Ini berarti kan harus ada perubahan mindset ya.
Daripada PNS itu sendiri ya.
Kalau punishmentnya ya kami tidak ada ampun.
Kalau ada seseorang yang berbuat salah.
Ya, paling tidak secara administratif kami segera selesaikan.
Yang saya lihat ini kan yang Jawa Barat itu.
Kalau kita melihat Jawa ya memang.
Di situ potensi kekayaan alamnya itu kan sangat sangat besar.
Apa keunggulan keunggulan yang masih perlu dikembangkan?
Bukan saja berdasarkan agriculture, tapi kan industri.
Kita lihat anak-anak muda yang kreatif.
Industri kreatif itu banyak sekali di Jawa Barat.
Dan seberapa tertarik investor untuk masuk ke
Saya kira investor sangat tertarik ya.
Sebab mungkin 3 tahun berturut-turut.
Investor luar negeri itu selalu Jawa Barat terbanyak.
Selalu kita dapat award 3 tahun berturut-turut.
Karena Jawa Barat mengalahkan semua provinsi-provinsi yang lain.
Dalam hal investasi.
Ini menunjukkan bahwa mereka senang berinvestasi di Jawa Barat.
Tentu kita selain kita mendorong masyarakat.
Untuk berproduksi lebih banyak lagi di sektor pertanian.
Sebagai sektor.
Asal, baik itu pertanian tanaman pangan maupun hortikultura dan lain-lain.
Saat yang sama juga yang perlu diingat adalah.
Selain kita penghasil pangan terbesar di antara semua provinsi yang ada.
Kita juga penghasil industri manufaktur terbesar.
Nah, inilah yang menolong kami.
Banyak penduduk, tapi alhamdulillah relatif bekerja dengan baik.
Karena terbukanya industri.
Dan mereka bisa bekerja di industri tersebut.
Kemudian pada saat yang sama.
Kita juga memiliki anak-anak kreatif.
Itu inovasi luar biasa.
Kita punya Bandung, Cimahi, kemudian Bogor, kemudian Cirebon.
Itu kan pusat-pusat industri kreatif.
Yang tidak saja menggerakkan perekonomian.
Tapi membuat nilai tambah yang lebih baik lagi.
Jadi satu benda biasa harganya, kemudian ada kreativitas di situ.
Itulah yang ikut membantu kesejahteraan kita.
Sebab kalau kita cerita.
Berapakah orang Jawa Barat yang bekerja di sektor formal?
Ternyata dari 2,5 juta angkatan kerja yang bekerja pada saat ini.
Wisata industri.
Sisanya mereka di sektor industri kreatif tadi.
Tapi ini bagaimana supaya memformalisasikan?
Ini kan pajak itu penting.
Ini untuk Nah, ini masalah tantangan kita ke depan. Ya. Kalau
Kalau informal kan sulit untuk melacak dan mendata ya. Ini.
Bagaimana compliance terhadap pajak?
Tantangan berarti kita kan harus bekerja sama dengan sektor pajak.
Supaya mereka juga pada saat membangun kreativitas industrinya.
Kemudian dalam bentuk mungkin size usahanya itu masih mikro atau kecil.
Atau bahkan mungkin sudah lebih besar menengah.
Nah, di sisi mana kita akan terapkan pajak pada mereka?
Sebab industri mikro kecil itu sudah ikut serta menyelesaikan angkatan kerja.
Tenaga kerja yang sangat luar biasa.
Yang tidak selesai dengan industri formal.
Dan biasanya lebih tidak rentan terhadap krisis.
Makanya ketika ada krisis, krisis hanya menghantam yang formal ini.
Yang ini tetap saya.
Jalan. Tapi akses terhadap modal bagi mereka, akses terhadap ya capital.
Itu bagaimana? Jalan.
Kita permudah dengan berbagai cara ya. Kita ada program dari pusat KUR.
Ada program dari Jawa Barat juga KCR, Kredit Cinta Rakyat.
Kami di Jawa Barat punya KCR, Kredit Cinta Rakyat.
Kredit Cinta Rakyat itu KCR, Kredit Cinta Rakyat. KCR, ya,
Mengapa disebut cinta rakyat? Karena bunganya sangat rendah.
Jadi ini berlaku untuk industri kecil ya dan industri mikro.
Jadi dari mulai maksimal di angka 50 juta kita berikan pinjaman modal.
Dan persyaratannya juga tidak terlalu
Dengan demikian kemudian kita bisa memperhatikan UKM UKM dengan baik.
Dan perlu dicatat bahwa program-program dana bergulir kan rata-rata di mana-mana gagal.
Kecuali KCR. KCR kami punya beberapa angkatan.
Angkatan pertama itu 165 miliar. Angkatan kedua 100 miliar, angkatan ketiga
Dan NPL-nya bagus ya?
Lebih tertib ya mereka bayar.
Karena biasanya kan justru UKM yang sering NPL-nya tinggi.
Justru di Jawa Barat dalam konteks HCR justru paling rendah NPL-nya.
Karena dana bergulir yang kita gulirkan tahun 2011, 5 tahun ke depan kan, 5 tahun kemudian, berarti tahun 2016 kemarin.
Harus balik dulu ke provinsi.
Jadi dana bergulir yang kita kerjasamakan dengan bank, Bank BJB, 165 miliar.
Itu angkatan pertama.
Tahun 2016 balik lagi ke provinsi persis 165 miliar.
Berarti dana itu sudah ke mana-mana bergulir, balik lagi.
Dan tahun ini juga akan kita balikin lagi ke Bank BJB lagi untuk dibergulirkan 5 tahun ke depan.
Nah, jumlah UMKM ini diciptakan selama ini peningkatannya itu terasa sekali.
Terasa sekali. Catatan kami UMKM itu seluruhnya ada 3 juta kelompok UMKM.
Baik UMKM perorangan maupun UMKM yang sudah memiliki karyawan.
Ada 3 juta orang.
Alhamdulillah cukup besar dan sekali lagi inilah kekuatan ekonomi kita anti krisis.

Tentu ke depan harus diperbesar size-nya supaya mereka tampil tidak betah di mikro terus-terusan, tapi kemudian harus menjadi kecil.
Dan harus ini ada evolusi lah. Ada evolusi.
Supaya kontribusi dan terhadap ini kas negaranya, kas provinsi juga bisa bertambah.
Tapi secara infrastruktur ini karena kan saya lihat kan padat penduduk ya.
Ini pasti perumahan juga sulit ya untuk diatasi dan juga kalau kontur Jawa Barat ini kan tidak flat begitu. Ada.
Ada tantangan lah dalam membangun infrastruktur di Jawa Barat ini.
Apa yang paling berat Pak Aher dan selama ini yang dikatakan sudah sukses?
Ya, kalau infrastruktur, alhamdulillah kalau ukurannya jalan, akses, konektivitas berbagai daerah, mungkin kita sudah yang terbaik di antara provinsi yang ada.
Dengan segala kekurangannya, terbaik di antara yang ada.
Karena biaya infrastruktur adalah biaya yang paling besar.

saya masih teringat dua ribu delapan itu kemantapan

Ini sudah sangat bagus 30% itu.
Kemudian jalan-jalan desa dengan program desa dari Pak.
Presiden saya kira ikut melancarkan, memperbaiki jalan-jalan akses kecil yang ada di desa-desa lewat program desa yang sudah 2 tahun ya.
Nah, untuk program desa itu, alhamdulillah di Jawa Barat itu kompak ya.
Dana desa itu ada yang dari kabupaten, ada yang dari provinsi, dan ada yang dari pusat sejak tahun yang lalu.
Sekarang sudah tahun yang kedua.
Ini menimbulkan efek positif di desa-desa karena jalan-jalan terpencil betul ada akses. Ternyata.
Penggunaan dana desa ini menurut Pak Aher memang digunakan dengan semestinya?
Jawa Barat mereka dilatih dulu cara pengelolaannya oleh BPKP.
Kalau mereka sudah pada semacam sertifikat bahwa mereka, para pengelolanya sudah dilatih BPKP.
Dan sudah dites berkali-kali mereka bisa, baru dana tersebut kita salurkan.
Sepanjang perangkat-perangkat desa itu belum belajar bagaimana cara pengelolaan uang, maka uang tidak dialirkan.
Ada rencana untuk membangun MRT, Mass Rapid Transport seperti di Jakarta sekarang?
Karena ya salah satu keberhasilan ekonomi kan banyak orang akhirnya punya motor, mobil, dan ini kan akan menjadi beban ya kepada infrastruktur. Ada punya.
Tentu kita alhamdulillah ya terdampak program pusat yang positif untuk kita.
Umpamanya Jawa Barat kebagian kereta cepat Jakarta Bandung. Kemudian di
Tapi menurut Pak Aher itu akan membawa dampak yang jauh lebih positif karena selama ini juga akses dari Jakarta ke Bandung kan tidak masalah.
Tapi kan jalan tol yang dulu tahun 2009-2010 masih lancar, sekarang udah macet juga.
Jadi akses dari Jakarta ke Bandung lewat kereta cepat saya kira sangat dinanti oleh masyarakat, apalagi cepat hanya setengah jam 40 menit.
Saya kira orang Jakarta bisa makan siang di Bandung dan sebaliknya.
Jadi makin ramai lagi. Makin ramai lagi.
Tapi kan kalau aksesnya bagus, ramai juga tidak menimbulkan kemacetan karena setelah di Bandung rencananya nanti akan ada LRT, kereta kota yang ringan.
Light rail itu.
Yang menghubung-hubungkan perkotaan di Bandung, bahkan Bandung Raya. Karena tidak saja kota Bandung, tapi dihubungkan ke kota Bandung, ke Kabupaten Bandung, ke Soreang, ke Sumedang, kemudian ke Padalarang, ke Lembang, ke Cimahi, dan lain sebagainya.
Nah, khusus untuk infrastruktur provinsi, ini pendanaannya selama ini dari mana?
Skema public private partnership ini salah satu yang diandalkan Pak Aher.
Ya, kita andalkan itu, tapi ternyata dalam prakteknya tidak terlalu mudah.
Mudah-mudahan regulasi sekarang mempermudah.
Kesertaan masyarakat swasta untuk masuk ke infrastruktur.
Saya kira masyarakat swasta akan masuk ke infrastruktur kalau memang ada jaminan dan ada kemudahan-kemudahan.
Ada kepastian hukum dan rasa aman.
Memang kesalahan swasta itu ketika berhubungan dengan tanah mereka tidak mau.
Nah, ini dia.
Bagaimana pelepasan tanah di sini?
Batasan tanah dengan peraturan yang baru sekarang dan kemudian ketegasan dari para pihak kan mesti komplit semuanya.
Pemerintah ketika membebaskan lahan kompak, dibantu oleh TNI, dibantu oleh Polri, dimudahkan oleh semua pihak.
Kalau ada komplain, komplainnya dikelola bersama-sama dalam sebuah layanan satu atap.
Kan masalah kita membebaskan ada yang komplain, komplain di.
Ini biaya ganti ruginya.
Nah, gitu dia.
Sekarang sudah lebih mudah lah, meskipun belum semudah di negara luar.
Tapi sudah lebih mudah karena ada kepastian.
Pemerintah yang Pak Jokowi relatif ketika memutuskan itu cepat.
Memutuskan hal-hal yang sebelumnya terbengkalai.
Memang sudah waktunya untuk diimplementasi.
Jawa Barat ini juga, dan kita kalau di Jakarta kan sering merasa ini kiriman banjir dan lain sebagainya.
Ini bagaimana pengelolaan lingkungan hidup?
Apalagi mengingatkan di sini banyak sungai.
Ada yang Sungai Citarum dan lain sebagainya.
Apa program-program yang dianggap ini paling sukses dan kira-kira akan diteruskan ke depan untuk menjaga lingkungan hidup di Jawa Barat?
Memang kalau di Jawa Barat ya, kan banjir juga tidak hanya di Bekasi yang dekat dengan Jakarta dan Jakarta.
Tapi banjir juga di Cekungan Bandung juga tempatnya banjir.
Tentu secara topografi memang kawasan kawasan banjir itu kawasan kawasan rendah.
Seharusnya idealnya.
Di situ nggak ada penduduk seharusnya idealnya.
Enaknya perkebunan atau enaknya situ danau ketika musim hujan tiba.
Kalau itu terjadi sebetulnya enak sekali.
Tapi ya sudah kadung ya.
Sudah jadi perumahan semenjak puluhan tahun yang lalu.
Jadi villa-villa itu di situ.
Pengelolaannya tentu ya di kawasan hulu kita harus melakukan konservasi, menghutankan kembali secara besar-besaran.
Dan tentu saja ya ini menyangkut para pihak karena kehutanan juga kebanyakannya dikuasai oleh pemerintah pusat.
CQ Kementerian LHK dan kemudian Perhutani dan BKSDA.
Ini harus memang serius.
Saya sering mengatakan bahwa program-program kehutanan itu selalu rada-rada konvensional.
Jadi lambat begitu kan.
Atau konservatif, lambat gitu ya.
Tapi kalau program-program penanggulan, urusan-urusan teknis yang terkait dengan sungai.
Ini anggarannya sering kali besar.
Makanya kritik kita ya sudah kita sampaikan supaya diseimbangkan.
Bahwa pada saat di mana kita
Jadi mengeruk sungai, mengelola sungai, normalisasi sungai.
Juga saat yang sama harus disertai dengan konservasi di kawasan hulu.
Sebab apa gunanya sungai dikeruk sementara hulu sungainya kemudian tidak ditanami sehingga erosi dan sedimentasi masih terjadi.
Ini salah satu.
Ada keseimbangan kan, kalau di sini triliun, di atas juga triliun juga.
Biasanya di sini triliun, di atas cuma puluhan miliar.
Dan juga harus ada penertiban ya dalam orang tidak boleh sembarangan misalnya untuk memiliki dan membangun.
Akhirnya harusnya ini kan daerah resapan air yang ada terjadi.
Kami punya program Citarum Bestari ya.
Kami iri dengan sungai-sungai di luar negeri kan bersih-bersih gitu.
Di sini penuh sampah biasanya.
Sampah karena memang budaya kita masih budaya membuang sampah.
Saya melihat di Sungai Nil di Sudan maupun di Mesir ya.
Itu biasanya jadi daya tarik wisata.
Betul, jadi wisata.
Mereka itu sampai pada sebuah budaya.
Mereka sama sekali pantang secara budaya, tidak dipaksa untuk buang sedikit apa pun ke sungai.
Jadi sungai bersih.
Nah, di kita justru sungai tempat pembuangan.
Ini kan perlu dirubah.
Pikiran mindset masyarakat kita mulai perlu dirubah serubah-rubahnya gitu.
Nah, kami dalam program Citarum Bestari itu, kita ingin Citarum itu terpelihara hulu sampai ke hilir.
Hulunya bagus, kemudian tengah dan hilirnya bagus, dan sungainya bersih.
Dengan gerakan, beberapa gerakan.
Gerakannya 5 tidak kami sebut.
Yang pertama tidak menebang pohon.
Berarti yang sudah ditebang, yang sudah rusak harus.
Yang kedua, tidak membuang limbah ternak.
Ternak-ternak yang dipelihara di kawasan hulu jangan dibuang limbahnya ke sungai.
Jadikanlah limbah ternak tersebut sebagai biogas, bioenergi.
Yang ketiga, tidak membuang limbah rumah tangga.
Rumah tangga-rumah tangga jangan mengalirkan limbahnya ke sungai.
Tapi alirkanlah ke tempat-tempat yang sudah disepakati, dibuat, kemudian di treatment, setelah bersih baru ke sungai.
Yang ketiga, tidak membuang limbah industri.
Industri juga menyumbang luar biasa.
dan polotif dalam industri
Nah, industri itu tidak membuang limbahnya kecuali setelah di treatment.
Diolah terlebih dahulu pakai IPA yang mereka miliki.
Nah, ini nakal-nakal kan.
Bayangkan dari 377 industri besar di kawasan Citarum, hanya 5 yang taat aturan.
Sekarang sedang kita kelola. Ini lima tidak ini dipatuhi atau tidak, Pak Aher?
Nah, yang kelima tidak buang sampah ya.
Sekarang kita kerjasama dengan berbagai pihak, termasuk dengan TNI kita kerjasama.
Nah, untuk urusan-urusan sampah-sampah.
Bawa TNI.

TNI kan harus menjaga. Ya, ini mentalitas masyarakat.
Langsung mereka.
Enggak, mereka patuh, mereka mau.
Tapi ketika kepala dinas atau tim dari provinsi, dari kabupaten kota ngomong pakai baju PNS.
Mereka tidak terlalu peduli.
Jadi mindsetnya masih takut sama tentara.
Itu dia, kita ngelola mindset mereka, ngelola budaya mereka.
Bukan kemudian kita bikin yang aneh-aneh, bukan.
Ini bagaimana caranya supaya cepat, supaya ada kemaslahatan bagi masyarakat kita.
Kemudian ya setelah itu sampah kasat mata sudah hampir habis.
Asal jangan nanti TNI-nya pergi, kembali lagi.
Kan kita pembudayaan, terus kita bikin budaya, bikin.
Jadi pada saat kita kerjasama dengan TNI, kita juga membuat pasukan-pasukan eco village.
Jadi ada eco villager, ya, ada pasukan desa berbasis lingkungan yang kemudian mereka dilatih.
Mereka dikelola secara khusus dan mereka lah nanti yang menjadi duta-duta pemerintah untuk menyadarkan masyarakat yang lain.
Harus ada champion-champion itu biasanya.
Anak-anak muda dengan pemikiran yang jauh lebih ini ya, lebih eco friendly lah.
Ngomong-ngomong ini kan kita Jawa Barat produsen sampah yang kalau kita bisa katakan terbesar.
Dan di sini juga sering ada masalah dengan tempat pengolahan prosesan sampah terakhir yang suka meledak dan lain sebagainya.
Dan ini berkaitan dengan infrastruktur itu.
Khususnya pengadaan energi ya untuk listrik.
Bagaimana ini cara cara untuk memanfaatkan sampah ini sebenarnya kan bisa dijadikan bahan.
Untuk menciptakan energi, Pak Aher. Teknologinya sekarang sudah ada dan tidak terlalu mahal.
Seringkali dua hal yang sering kali terabaikan.
Pertama program air bersih.
Yang kedua program penanganan sampah, ini sekarang kita terabaikan.
Nah, kita sudah punya tempat-tempat pemrosesan sampah, tapi belum besar.
Di berbagai kabupaten kota sudah ada masing-masing.
Tapi memang belum berteknologi tinggi.
Nah, kita sudah berniat semenjak awal, selalu mogoknya di tender mogok, di tender mogok.
Sekarang kita sedang tender yang baru nih.
Untuk dua kawasan, kawasan Nambo di Bogor untuk mengelola sampah Kota Kabupaten Bogor, Kota Depok, Kota Bekasi.
Itu bisa tertangani di situ. Proses tender hari ini.
Dan kemudian teknologinya teknologi pengeringan sampah.
Hasil pengeringan dijual ke Indosemen, dibuat bahan bakar pabrik semen.
Ini tentu bernilai ekonomi.
Air bersih, nah ini salah satu yang penting ya.
Karena ya bukan saja kita banyak padat penduduk.
Tapi ketersediaan air bersih itu juga semakin lama semakin berkurang ya.
Ya, kalau ketersediaan air sebetulnya Jawa Barat itu adalah provinsi di Indonesia yang paling banyak memiliki air tawar. Oleh
Karenanya produksi ikan air tawarnya paling banyak juga di Indonesia.
Nah, tinggal persoalannya adalah bagaimana masyarakat memelihara water value-nya.
Nah, persoalannya adalah air itu kan mengalir dari hulu ke hilir.
Kalau orang hulu, orang tengah, orang tidak memelihara nilai air, kan jadi kotor airnya.
Akibat kotor dibersihkannya sangat mahal.
Maka akibat water value, nilai air gak dirawat.
Cost untuk mengolah airnya mahal, akhirnya cost yang dibeli masyarakat juga jadi sangat mahal.
Akhirnya Padahal
Harusnya ini air paling melimpah ini di Jawa Barat.
Melimpah itu akan berguna menjadi air bersih sepanjang tahun.
Manakala nilai airnya tidak berkurang.
Artinya orang hulu tidak mengotori air, orang tengah tidak mengotori air, orang hilir juga tidak mengotori air.
Air di hilir sama kualitasnya bersih dengan di hulu.
Itulah terjadi, bakal terjadi kalau masyarakat menghormati water value.
Hari ini water value nggak dihormati, buang sampah sembarangan ke air, dampaknya kita banyak air.
Tapi kekurangan air bersih.
Ngomong-ngomong, ekonomi wisata harusnya di Jabar paling maju ya.
Karena di sini banyak sekali yang disediakan.
Sampai hari ini kalau destinasi wisata turis lokal, turis Indonesia, Jawa Barat paling banyak.
Ada sekitar 38 juta orang domestik, baik dari Jawa maupun luar Jawa, menikmati wisata di Jawa Barat.
Belanja juga di sini.
Tinggal kita menarik turis asing.
Turis asing baru di angka 1 juta lebih. Apa
Strateginya dan kira-kira apa yang kita tawarkan untuk turis asing?
Strateginya tentu ya pelayanan yang baik, kemudian infrastruktur yang terus diperbaiki.
Kemudian tempat-tempat wisata yang didekatkan dengan berbagai informasi, dengan infrastruktur dan alat transportasi.
Saya kira itu masalahnya.
Dan kemudian ada satu hal yang kita juga ke depan akan menjadi tempat wisata yang sangat besar.
Kita sekarang sedang membangun Geopark Ciletuh, Pelabuhan Ratu.
Nah, Geopark ini sekarang baru Nasional Geopark.
Sedang diajukan tahun ini ke UNESCO.
Berapa besar parknya?
Di kawasan Sukabumi, yaitu tepatnya di Ciletuh Pelabuhan Ratu.
Itu sudah ada investornya?
Sudah ada investornya.
Besok datang kalau fasilitasi dan sarana prasarananya sudah kita sediakan.
Sekarang sedang bangun jalan.
Tahun sekarang kita keluarkan dana 200 miliar untuk bikin jalan di sana.
Mudah-mudahan dengan 200 miliar akan terlihat peta wisata di sana dan akan menjadi tempat wisata.
Apalagi kalau kemudian tol Ciawi Sukabumi selesai.
Nanti disambung di tengah-tengah ada Cibadak ke Pelabuhan Ratu jadi tol juga.
Sudah sangat lengkap.
Yang penting sustainable, Pak Aher.
Jangan nanti ini sumber masalah sendiri.
Lebih banyak sampah, kerusakan lingkungan hidup dan lain sebagainya. Betul. Saya
Jadi seluruhnya harus kerja bersama-sama dalam cara pandang yang menyeluruh.
Jadi wisata tidak hanya wisata.
Sampahnya pun diurus, airnya pun diurus, hotelnya pun diurus.
Jadi kita selalu melakukan kepanitiaan.
Nanti stakeholdernya siapa, nanti yang bantu dinas-dinas apa saja.
Tidak pernah ada program besar.
Berdiri sendiri ditangani oleh satu unit.
Tapi berbagai unit, tapi nanti ada leading sector unitnya siapa untuk menangani hal tersebut.
Salah satu yang menjadi daya tarik Jawa Barat ya ini adalah kan budayanya, tradisinya.
Di sini kan banyak kesenian, ada angklung, ada tari-tarian dan lain sebagainya.
Saya ingat sempat ada jadi polemik ini mengenai jaipong dan lain sebagainya.
Tapi bagaimana supaya Jawa Barat ini tetap mempertahankan kekhasan, keunikannya.
Bukan saja dari kuliner makanannya, tapi juga dari budaya tradisinya yang memang selama ini adalah kekayaan dari provinsi ini.
Bagaimana Pak Aher?
Kita nggak ada masalah dengan persoalan budaya.
Karena budaya kita adalah budaya yang sopan, nggak ada masalah.
Dulu ada polemik, dipolemikan saja itu.
Saya tidak pernah ngomong apa pun.
Tapi seolah-olah wah kita ini.
Tidak ada sama sekali.
Itu kenapa jadi polemik?

Karena saya pejabat publik, pejabat politik, mungkin ada sisi politik yang dimainkan saat itu.
Nggak ada masalah apa-apa.
Justru alhamdulillah komunikasi dengan para budayawan, dengan para seniman kita terjadi dengan baik.
Dan semua budaya kita kembangkan dengan baik.
Menurut saya budaya yang membangun karakter, yang menghibur.
Dan menjadi ciri khas dari Jawa Barat ini.
Pertama, angklung ciri khas tersendiri kan.
Semalam kita bermain angklung dengan para delegasi di pertemuan ini.
Mereka kaget karena ada pertunjukan namanya.
Mereka pegang satu-satu.
Kemudian ada dirijennya, kemudian mereka membunyikan.
Ternyata bunyi yang apa, bunyi-bunyi tersebut membentuk lagu.
Lagunya lagu Indonesia, lagu daerah, bahkan lagu internasional.
Ternyata angklung itu adalah gambaran seni yang harmoni.
Tidak bisa bermain akun sendirian.
Main angklung harus bareng-bareng dan harmoni.
Itulah Ya, pesan seni. Itu kuncinya memang.
Jadi yang justru keragaman itulah yang menjadi kekuatan.
Pak Aher bagaimana?
Gaya kepemimpinan selama ini mungkin apa kira-kira yang secara sadar diterapkan?
Apa Pak Heru?
Saya kan tidak pernah marah-marah.
Saya tidak mau ngomel-ngomel.
Apalagi dengan bahasa-bahasa yang kasar.
Menggunakan bahasa yang lain-lain yang tidak pantas.
Saya nggak pernah melakukan itu.
Jadi apa gaya yang di.
Di Jawa Barat ada sebuah filosofi namanya budak angon.
Budak Angon itu adalah filosofi yang menggambarkan pemimpin dengan yang dipimpin.
Budak angon itu ngangon, mengemong, merangkul semuanya.
Ketika ada anak buah kita atau siapa pun di depan mata kita, masyarakat yang ada persoalan.
Bukan kemudian kita berpihak kepada salah satu.
Tapi kemudian yang terbaik adalah kita ngomong dua-duanya.
Kedua-duanya kan anak-anak kita.
Itu yang kita lakukan.
Jadi filosofi Bodak Angon kita terapkan di birokrasi maupun di masyarakat luas.
Sehingga alhamdulillah tidak pernah ada sebuah kelas sosial yang kemudian muncul ke permukaan sampai menjadi besar.
Bahwa ada kelas-kelas kecil, ada urusan-urusan yang riak-riak di pojokan nggak masalah.
Kita selesaikan buru-buru.
Jangan jadi tendangan pojok yang kemudian membuat menjadi lebih besar gitu.
Tapi terus terang setelah 10 tahun menjabat ini.
Tantangan yang paling besar dalam mengelola, memimpin, memperbaiki provinsi ini apa apa saja?
Khususnya budaya untuk hidup bersih.
Budaya untuk tidak buang sampah.
Budaya untuk menghormati taat aturan.
Saya kira itu persoalannya.
Tinggal satu tahun, Pak Aher, apa yang masih menjadi PR yang harus diselesaikan sebelum akhir jabatan?
Ya, saya ingin membangun masjid.
Kemudian saya juga ingin menyelesaikan bandara.
Karena Jawa Barat punya penduduk banyak, tapi bandaranya masih ke Cengkareng.
Mungkin Cengkareng dulu masih Jawa Barat, sekarang sudah Banten.
Tapi penduduk Jawa Barat sangat banyak, pasti menambahkan bandara yang baru.
Insya Allah sedang kita bangun sebesar Cengkareng di Majalengka. Itu 2018 akan.

dua ribu delapan belas akan terselesaikan
Mudah-mudahan lancar, nggak ada hambatan apa pun.
Masjid tentu saya ingin membuat keseimbangan.
Saya bangun stadion, saya bangun gedung kesenian, saya bangun gedung sekolah, bangun rumah sakit, bangun puskesmas.
Dimanfaatkan dengan baik.
Ya, alhamdulillah PON di Jawa Barat ada Stadion Bandung Lautan Api kerjasama dengan kota, ada Stadion Jalak Harupat.
Ada stadion yang Pakansari yang di Bogor.
Itu jadi sumber ekonomi sendiri.
Ekonomi sendiri sekarang dipakai untuk pertemuan masyarakat, untuk pertandingan dan untuk yang lain-lain.
Alhamdulillah, maka kita lengkapi dengan membangun masjid.
Seperti Bung Karno dulu pada saat mau meninggalkan Jogja sebagai ibu kota pindah ke Jakarta kembali kan, dia bikin sebuah pertanda di sana.
Patok di sana dengan masjid. Namanya Masjid Syuhada di sana.
Ada regret apa yang dilakukan selama ini yang mungkin wah harusnya sebegini?
Bukan begitu? Ada mungkin rasa ketidakpuasan terhadap apa yang dilakukan Pak Aher sebagai seorang manusia dan juga pemimpin.
Ya, kalau saya melihat bahwa ya kita harus banyak belajar kepada senior-senior kita.
Jadi harusnya nanti siapa pun jadi kepala daerah di kabupaten maupun di provinsi.
Hendaknya duduk panjang dengan kepala daerah sebelumnya.
Duduk panjang dengan sesepuh-sesepuh sebelumnya karena kita akan menghemat waktu.
Pikiran-pikiran seseorang jadi kepala daerah itu tidak dari awal lagi.
Tapi sudah pikiran yang tinggal melanjutkan saja apa yang sudah dilakukan oleh para seniornya, para pendahulunya. Idealnya.
Justru jangan merusak kalau bisa.
Ya, saya kira itu sangat penting. Itulah tanda penghormatan kita kepada senior kita dan kemudian kita juga menghemat waktu untuk melanjutkan apa yang sudah ada.
Tidak harus berpikir dari awal lagi.
Tapi senang Pak Aher menikmati menjadi gubernur.
Saya menikmati karena bisa berbuat banyak yang bisa dimanfaatkan orang.
Umpamanya begini, saya dulu adalah pimpinan yayasan.
Saya mau membantu sejumlah anak yatim supaya gratis di sekolah, berusahanya sekuat tenaga.
Sulit minta ampun.
Mencari dana untuk membantu anak-anak yatim supaya gratis di sekolah.
Saya dulu punya yayasan, saya mau bangun satu kelas saja, rumitnya minta ampun.
Tapi ketika jadi gubernur dengan regulasi yang kita dan kewenangan kita miliki.
Saya bisa bangun kelas 6.000 setiap tahun.
Saya bisa membantu menambah bos pusat ditambah.
Dengan bos daerah, SDS.

Saya bisa membangun ruang kelas dengan ruang kelas tersebut.
Kemudian meningkat jumlah siswa SLTA dari 850 ribu ke 1,9 juta pada hari ini.
Berarti banyak dong yang terbantu dengan kewenangan yang kita miliki.
Itu yang membuat saya senang.
Menggunakan kewenangan semestinya dengan tanggung jawab berkontribusi berarti nanti Nanti Pak Aher. untuk orang banyak.
Kalau sudah tidak berwenang lagi, apa kira-kira cita-cita?
Cita-cita. Yang what's next setelah menjadi gubernur?
Kan katanya we can lead from the middle.
Bukannya Tut Wuri Handayani lead from the back.
Bisa berbagai hal.
Tapi yang jelas, yang penting kita terus berperang. Ya.
Bisa mungkin saya harus mengurusi partai di mana saya tempat bernaung.
Bisa kemudian katakanlah saya ditugaskan di tempat yang lain.
Katakanlah di kabinet yang akan datang saya yang menugaskan, boleh-boleh saja kan begitu.
Berdasarkan pengalaman yang ada, kalau ada yang mau menggunakan.
Kalau tidak nggak apa-apa.
Tentu ini pengalaman yang sangat panjang, berharga.
Saya tidak pernah membayangkan jadi gubernur ya.
Saat saya SD, SMP, SMA nggak pernah membayangkan.
Tapi ternyata garis tangan yang dikelola Tuhan itu lain.
Tiba-tiba ada sebuah sebab pindah sini, pindah sini, pindah sini, kemudian jadi gubernur.
Oleh karena itu saya tidak pernah membayangkan jadi gubernur.
Makanya ketika jadi gubernur saya akan berbuat sebanyak-banyaknya, sebaik-baiknya untuk kepentingan masyarakat banyak.
Atau mungkin ke depan juga bisa bertani.
Bisa memelihara ikan di kolam.
Sebagai lulusan IPB. Lulusan.
Harus digunakan juga ya ilmunya.
Atau bisa jadi apa namanya penyuluh.
Bisa jadi motivator ke tempat yang lain.
Saya senang pertanian, alhamdulillah.
Tapi yang penting juga jaga kesehatan ya.
Karena ya untuk berkontribusi kan memerlukan usia panjang.
Dan kita harapkan juga Pak Aher masih banyak sekali kontribusinya terhadap kemajuan negara ini.
Teruji, terukur, dan adalah ininya penghargaan-penghargaan yang juga mencerminkan kinerja yang dilakukan selama ini.
Pak Aher, sekali lagi terima kasih banyak.
Dan saya harapkan sukses ya masa depan.
Diskusi yang cukup panjang lebar bersama Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Sampai jumpa dalam Insight episode berikutnya.